Inilah rekaman video amatir milik warga yang direkam saat sebuah pipa saluran milik
Perusahaan Gas Negara PGN mengeluarkan api di dalam gorong-gorong di Jalan Mangga Besar Raya,
Taman Sari, Jakarta Barat, Selasa petang. Kejadian ini pun sempat membuat panik sejumlah warga dan
Pengendara yang melintas. Setelah adanya laporan warga, petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan
Penyelamatan Jakarta Barat tiba di lokasi dan langsung berupaya memadamkan api guna mencegah.
Terjadinya perambatan ke kios warga setempat. Atau kebakaran itu terjadi karena ada kebocoran gas.
Atau apa itu pipa gas yang ada di gorong-gorong yang mana untuk mensuplai ke
Masyarakat gitu aja. Itu tadi sempat mengeluarkan api berarti, Pak? Untuk api luar biasa tadi memang sampai.
Mengerahkan dengan 10 unit pemadam kebakaran. Dugaan kebocoran pipa gas tersebut disebabkan oleh
Pipa yang sudah berkarat. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa kebocoran gas ini. Tim Liputan CNN Indonesia.